Setiap tahunnya Indonesia mengenang sosok Kartini.
Namun perayaan tahun ini masih dianggap hanya sebatas simbol.
Dan sejarawan Andi Ahdian menilai peringatan Kartini saat ini.
Ternyata tidak menyentuh pemikiran intelektualnya.
Kartini, ningrat Jawa yang mendobrak kungkungan adat.
Melalui gagasan dan pemikirannya.
Hanya diperkenalkan dan dikenang sebagai pahlawan emansipasi wanita.
Kendati demikian, seperti apa pemikiran dan gagasan Kartini?
Dalam merumuskan isu-isu penting jarang dibedah.
Sejarawan Andi Ahdian menilai.
Apa yang dirayakan tentang Kartini saat ini?
Tidak menyentuh akar pemikirannya.
Atau apa ya, formalitas di dalam apa namanya, kebiasaan negara lah ya.
Untuk menjadikan Hari Kartini.
Sebagai sekedar berpakaian.
Daerah, apalagi kita bikin acara-acara peringatan Hari Kartini.
Gerak jalan dan sebagainya.
Tapi semua simbol itu tidak sama sekali menyentuh akar pemikiran intelektualnya.
Apa yang menyebabkan Kartini begitu penting?
Buat generasi intelektual Indonesia.
Atau kaum nasionalis Indonesia awal abad 20.
Mengapa dia menjadi sumber inspirasi mereka?
Itu yang harus kita cari.
Di situ pemikirannya tidak dikenal.
Karya penting yang berisi surat menyurat pribadi Kartini.
Dengan sahabat penanya.
Buku ini dinilai berpengaruh bagi arah kemajuan bangsa.
Tak hanya sebatas untuk kepentingan perempuan.
Lebih dari itu,
Gagasan dan pemikiran Kartini.
Berbicara tentang emansipasi manusia.
Sebenarnya agak keliru.
Kalau memandang Kartini hanya sekedar bicara.
Untuk kepentingan perempuan.
Tapi dia bicara tentang bagaimana.
Emansipasi manusia secara umum.
Hindia Belanda saat itu.
Maupun juga kaum perempuan di dunia.
Kartini memberontak terhadap feodalisme.
Dan adat istiadat yang mengungkung perempuan.
Satu-satunya cara untuk mengenal.
Dan meneladani Kartini.
Adalah membaca ulang karyanya.
Metode pengenalan Kartini bisa dimulai.
Dengan memperkenalkan tulisan-tulisannya.
Dalam buku sejarah.
Saya kira nanti pertama-tama.
Mungkin metode pengajaran ya.
Salah satunya misalnya dalam kaitan.
Peringatan terhadap Kartini.
Mulai dikenalkanlah tulisan-tulisannya.
Misalnya lebih baik.
Misalnya ada satu materi.
Di dalam buku sejarah untuk SD atau SMP.
Satu kutipan saja.
Untuk menunjukkan bagaimana.
Arti penting pemikirannya.
Dan itu saya kira tugas pemerintah ya.
Untuk meningkatkan literasi.
Atau kita semua lah di Indonesia.
Pemikiran Kartini pada awal abad ke-20.
Masih sangat relevan dengan kondisi.
Di zaman saat ini.
Gagasan dan ide Kartini.
Membuka jalan menuju kemajuan yang penting.
Yakni kesetaraan antar manusia.